Saudara, Presiden Joko Widodo mengakui akan ada pro dan kontra terkait tabungan perumahan rakyat atau Tapera.
Yang wajib dibayarkan bagi setiap pekerja baik PNS, swasta, maupun pekerja mandiri.
Pemerintah berencana mewajibkan setiap pekerja berusia minimal 20 tahun dengan penghasilan upah minimum atau UMR harus menjadi peserta Tapera.
Gaji para pekerja akan dipotong sebanyak 3%, di mana dananya akan menjadi tabungan perumahan rakyat.
Menurut Jokowi, soal Tapera semua telah dihitung.
Jokowi juga menyebut dalam tiap kebijakan baru pasti akan timbul pro dan kontra.
Namun seiring berjalannya program, masyarakat akan merasakan manfaatnya.
Menurut Jokowi, hal ini serupa juga terjadi saat kebijakan BPJS Kesehatan baru diluncurkan.
Biasa dalam kebijakan yang baru itu pasti masyarakat juga ikut berhitung mampu atau enggak mampu, berat atau enggak berat.
Seperti dulu waktu BPJS di luar yang BPI yang gratis 96 juta kan juga rame.
Tapi setelah berjalan dan saya kira merasakan manfaatnya bahwa rumah sakit tidak dipungut biaya.
Hal-hal seperti itu yang akan dirasakan setelah berjalan. Kalau belum biasanya pro dan kontra. Fasilitas yang ditawarkan dalam program
Aturan perubahan berlaku sejak diundangkan, yakni 20 Mei 2025.
Namun pasal jadwal pemberlakuan tidak diubah pada peraturan sebelumnya pada tahun 2020.
Yang berbunyi pemberi kerja mendaftarkan pekerjanya kepada BP Tapera paling lambat 7 tahun.
Sejak tanggal berlakunya peraturan pemerintah atau tahun 2000.
Berdasarkan peraturan pemerintah PP nomor 21 tahun 2024, besaran simpanan peserta sebesar 3% dari gaji.
Atau upah untuk peserta pekerja dan penghasilan untuk pekerja mandiri.
Besaran simpanan untuk peserta pekerja ditanggung bersama oleh pemberi kerja sebesar 0,5% dan pekerja sebesar 2,5%.
Sedangkan besaran simpanan pekerja mandiri ditanggung sendiri oleh pekerja mandiri.
Pengamat kebijakan publik Trubus Rahadiansyah menyebut kebijakan tabungan perumahan rakyat Tapera dinilai prematur.
Dan dapat membebani pelaku usaha serta pekerja.
Trubus menjelaskan hak dan kewajiban Tapera yang ditetapkan dalam PP nomor 21 tahun 2024 juga masih belum jelas.
Selain dinilai seperti dipaksakan, kebijakan Tapera ini juga dinilai berpotensi tumpang tindih.
Dengan kebijakan lain seperti BPJS Ketenagakerjaan.
Akan potensi tumpang tindih kebijakan.
Karena apa? Karena di dalam BPJS ini ketenagakerjaan itu kan selama ini ada KPR juga, Mbak.
Mereka udah punya KPR, mereka dapat pinjaman renovasi rumah segala.
Persoalannya dengan adanya Tapera PP 21 ini kan wajib sifatnya.
Nah, berarti dia harus membayar double, Mbak.
Kan gitu. Yang satu membayar rumah untuk kaitan dengan BPJS Tenaga Kerjaan, ya pinjaman itu.
Ya, saya melihat P21 ini seperti dipaksakan gitu.
Tiba-tiba elitis sekali, tiba-tiba harus diterapkan kan gitu tanpa ada sosialisasi ya.